Isak tangis keluarga pecah saat jenazah atlet bulu tangkis nasional.
Syabda Perkasa Belawa dan sang ibunda Ani Sulistyowati.
Tiba di rumah duka di Dusun Roto, Kecamatan Mondokan.
Kabupaten Sragen, Jawa Tengah pada Senin petang.
Jenazah Syabda dan sang ibunda disemayamkan di rumah duka.
Lalu kemudian disolatkan bersama dengan jenazah sang nenek.
Ketiga jenazah tersebut dimakamkan di pemakaman desa setempat.
Yang tak jauh dari rumah duka dalam satu liang lahat.
Kepergian Syabda tentu bagaikan petir di siang bolong.
Teman di Pelatnas serta pengurus PBSI pun.
Turut kehilangan atlet yang bermain di nomor tunggal putra itu.
Dia adalah pemain yang memiliki semangat besar.
Memiliki daya juang yang tinggi, juga sangat tekun, disiplin.
Dan karena kecelakaan di Tol Pemalang, dia harus kembali ke haribaan sang Khalik.
Meninggalnya sang atlet bulu tangkis nasional ini.
Juga mengundang sejumlah ucapan bela sungkawa dari atlet bulu tangkis dunia.
Di antaranya dari pebulu tangkis tunggal putra.
Denmark peringkat satu dunia, Victor Axelsen.
Yang mengunggah emoji sedih dalam unggahan instastoriesnya.
Ungkapan kehilangan dan bela sungkawa juga datang dari senior.
Sekaligus rekan Syabda di Pelatnas PBSI Jonatan Christie.
Yang mengunggah kebersamaannya dalam laman akun Instagramnya.
Organisasi Internasional Olahraga Bulu Tangkis BWF.
Melalui akun Instagram resminya mengunggah video Syabda.
Saat berhasil membawa tim Thomas Indonesia 2000.
Meraih kemenangan atas.
Korea di laga terakhir grup.
Saat itu Syabda menjadi penentu kemenangan.
Usai mengalahkan Lee Yun Gyu lewat pertandingan rubber game.
Piala Thomas itu, Mbak.
Ya, itu sangat berkesan ya, karena dia nggak nyangka untuk diterjunkan di pertandingan.
Atlet bulu tangkis nasional Syabda Perkasa Belawa.
Meninggal dunia setelah mobil yang ditumpanginya bersama keluarga.
Mengalami kecelakaan di jalan tol Trans Jawa.
Di Pemalang, Jawa Tengah pada Senin pagi.
Syabda dan keluarga melakukan perjalanan dari Jakarta ke Sragen.
Untuk melayat sang nenek yang meninggal pada Minggu malam.
Namun di tengah perjalanan, mobil yang berisi 4 penumpang.
Dan satu sopir itu menabrak bagian belakang truk.
Akibat kecelakaan ini, satu penumpang tewas di lokasi kejadian.
Yakni Ani Sulistyowati yang merupakan ibunda Syabda.
Adapun atlet berusia 21 tahun itu.
Meninggal dunia setelah mendapatkan perawatan di rumah sakit.
Sementara tiga penumpang lainnya yaitu ayah, kakak dan adik almarhum.
Tim Liputan CNN Indonesia.